Mungkin Anda masih ingat beberapa waktu yang lalu Presiden mengeluarkan operasi pemberantasan pungli yang kemudian diterapkan dan dioperasikan di seluruh Indonesia.
Kali ini pengurusan surat izin mengemudi di Jakarta Barat pada Jumat pagi dipantau langsung oleh Kepala Satuan Pelaksana Administrasi SIM Daan Mogot.
Warga diimbau untuk segera melapor jika masih ada pungutan liar atau pungli di unit pelayanan SIM keliling.
Sebelumnya Propam Polri menangkap dua orang polisi yang memungut biaya di unit pelayanan SIM keliling di Jakarta Barat.
Kepala Satuan Pelaksana Administrasi Pembuatan SIM Daan Mogot, Jakarta Barat, Komisaris Polisi Doni Hermawan, menginspeksi unit pelayanan SIM keliling.
Ia datang untuk memastikan tidak ada pungutan liar.
Warga yang mengurus SIM menyambut baik upaya ini.
Sekarang lebih membaik ya saya lihat daripada yang dulu. Gitu.
Ada pungutan-pungutan atau harus dibayar.
Doni meminta masyarakat yang menemukan adanya pungli.
Untuk melapor ke unit pelayanan pengaduan.
Upaya-upaya yang kita lakukan untuk perbaikan ini kita lebih maksimalkan.
Sampai masyarakat masih ada yang ditemukan dipungut biaya berlebih di luar dari ketentuan yang seharusnya dibayar sesuai PNBP.
Kalau nanti ada yang ragu, kira-kira ini ada biaya tambahan apa lagi, silakan tanyakan.
Dan kalau memang nanti dianggap itu sebagai bentuk daripada pungutan liar.
Laporkan kepada kami, laporkan kepada jalur yang sudah disediakan melalui layanan Bidhumas maupun Bidpropam yang ada.
Untuk mencegah pungutan liar, polisi menempelkan poster-poster rincian biaya yang harus dibayar.
Polisi yang tertangkap dan terbukti masih melakukan pungli akan dipecat.
Sofian Firdaus, Jakarta.